Bagi warga di dalam Pondok Pesantren Al Zaitun, sosok Panji Gumilang amat melekat pada citra Ponpes. Belajar supaya nanti saling menjatuhkan.
Kasus dugaan penistaan agama, ajaran sesat di dalam Ponpes hingga terafiliasi dengan NII.
Bukan kali ini saja dikaitkan dengan Al Zaitun.
Meski desakan agar Al Zaitun ditutup amat besar.
Nyatanya, ponpes yang didirikan pada 1999 ini masih terus beroperasi.
Bahkan murid barunya mencapai 1.000 santri per tahun.
Hal ini membuat sejumlah pihak menduga ada sosok kuat di balik Al Zaitun.
Bagi Al Zaitun itu dasar negara dilaksanakan. Itulah backingnya. Undang-Undang Dasar.
45. Ya. Kan Pancasila, Undang-Undang Dasar 45. Kebinekaan, toleransi, itulah yang membackingi.
Usahanya mendirikan Ponpes Modern Al Zaitun di atas lahan seluas 1.200 hektare.
Ternyata membuat banyak orang bertanya-tanya siapa sosok yang membackingi Syekh Panji. Ini namanya LNB.
Terutama dalam hal finansial.
Dengan pengelolaan dana yang dikhawatirkan ada dana-dana dari luar yang masuk ke Ya silakan saja, kan ada itu dana dari mana aja kan bisa diperiksa. Saya dari awal sudah ditanya, ini dari Arab kah? Indonesia, tanah yang mulia, tanah kita yang kaya. Mengapa harus ngemis ke Arab? Di antara berbagai kontroversi, satu yang paling santer dibahas adalah nyanyian berbahasa Ibrani yang dibawakan di dalam Ponpes.
Ada juga yang mengasosiasikan Anda pro-Yahudi dengan treatment seperti itu.
Saya pro perdamaian dunia.